Apa ini rumah nenek sihir?
Karena sebentar lagi kamu akan aku sihir jadi semut.
Kalau orang tua kamu tidak memberi baju masih.
Kamu pergilah ke markas kurcaci itu.
Suruh mereka kemari.
Memberikan baju emas itu padaku.
Perutku lapar sekali.
Aku cari makan dulu.
Aku cari makan dulu.
Anaknya Raja Kurcaci itu kan?
Mau menolong kamu.
Enggak, Nana nggak mau pergi.
Saya nggak kenal kamu.
Jangan-jangan kamu lebih jahat dari nenek sihir itu.
Kamu tuh bener banget sih.
Jadi mereka menolak permintaanku.
Mereka merelakan anaknya kusihir jadi semut.
Kenapa anak itu bisa bebas? Siapa yang menolongnya?
Mereka.
Lepasin. Lepasin. Aku nggak mau pergi sama kamu. Tapi kita harus pergi jauh dari sini. Hei, tunggu.
Hahaha.
Datang.
Kamu tuh harus percaya sama aku. Kalau enggak, kamu tuh akan ditangkap sama
Ayo lari.
Hahaha.
Lari ke mana kalian?
Hei, nenek sihir, jangan sombong kamu.
Berani juga kamu ya.
Ayo keluarin semuanya.
Tolong.
Syukur. Syukurin, makan jadi orang tuh.
Tolong, ilmu sihirku juga hilang. Tolong.
Kamu sekarang sudah bisa melanjutkan perjalanan.
Penghalangmu sudah tidak ada lagi.
Terima kasih ya Pri karena udah menolong kami.
Maafin saya ya, ternyata kamu orang baik.